Lihat tuh, itu teh siapa ya?
Nah, jangan jadi anak nakal, nggak bagus.
Jangan-jangan bola yang dipukul Rusdi tadi kena kaca rumah orang itu.
Wah, keren ya aku.
Woi, bocah, jangan lari lu.
Oh.
tahan tahan pak
aduh aduh aduh
Waduh, kena hansip.
Ah, eh, bocah.
Wah, gawat nih.
Mau ke mana tuh? Hah?
Iya, itu jauh banget.
Ternyata dia tuh udah nyerah.
Kita kan trio kunyit gitu loh.
Leh, kok Haikal lama banget ya, Leh ya?
Lama banget dah.
Oh, atau jangan-jangan beneran nyari ke Jakarta leh.
Jangan-jangan ke Jakarta.
Jalan-jalan ke Jonggol.
Jangan mikir yang aneh-aneh dong, Waluyo.
Udah mendingan kita nyusul aja dia.
Lah, kok pergi mereka?
Sampai ketemu sana.
Akhirnya kita juga yang menang.
Ini anak nyari bola kasih ke mana sih?
Bangun Pak Hansip. Ada apa tuh lah?
Kecelakaan.
pak acem bangun
Apaan sih, Peng?
Apaan sih, Peng?
Dia sadar juga.
eh lu yang nginjek gua ya
Maaf, Pak Hansip.
Pak Haji pengen maaf maaf ya.
Saya lagi ngejar bocah nakal tadi.
Saya tadi kan udah bilang begitu Pak Hansip Eeng.
Eh, di mana-mana kalau orang punya salah kudu minta maaf.
Saya minta maaf ya Pak Hansip Eeng.
Nah, gitu dong.
Tuh bocah kagak salah kagak apa.
Ketimbang bola kasti.
Nah, bola kastinya ini mecahin jendela rumah saya.

Pecah kacanya. Ngomong dari tadi. Emang tuh bocah sundelan banget. Mecahin kaca, perut saya diinjek.
Birin juga suka ngeluh ke saya. Yaudah, saya bantuin ngadep ke pesantren. Alhamdulillah.
Hansip Peeng udah mau bantuin. Ayo. Apalagi Pak Hansip Peeng? Oh, nih. Gila, sarang keong. Di mana-mana kalau
Mau nyelesain urusan, ada uang muka. Kerja aja belum, udah minta uang muka. Nih. Ilah pakai diumpetin.
Kuncian saya, Pak Hansip. Udah, kunci ada di atas kusen. Aduh. Aduh, bahaya nih.
Hei bocah, kalian berdua sini. Ai. Iya, siapa lagi?
Waduh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kalian berdua temannya bocah yang main kasih tadi kan?
Gak usah bohong. Temen kamu aja ngangguk. Saya lebih percaya sama dia.
Habis aku takut bohong, takut dosa. Kalian berdua ikut saya ke pesantren. Ayo Pancip. Ayo. Jalan. Ayo. Pegang dua-duanya. Ayo. Ini kayak anak kucing begini nih. Aduh. Ayo. Ya.
Girang semuanya. Tuh, takut dah, takut dah.
Yang lain udah pada mandi, lu doang yang belum.
Jaga harga diri.
Lo kalau diliatin cewek-cewek yang lain gimana?
Sapi yang lain gak bakal naksir sama lu.
Wah, mau ngerjain Pakde.
Ini kalau udah ngamuk, satu kampung pindah.
Ntar kalau penjahat gimana?
Bisa berapa diomelin sama Ube.
Aduh, bikin kaget aja lu.
Gue pikir siapa?
Ya Allah, ngapain lu di sini?
Udah, Pakde.
Ngapa jadi gara-gara Siti?
Siti mah ke sini mau ngambil susu sapi.
Terus gimana nih?
Biasanya kalau mampet begitu ada kotorannya dalam selang.
Oh, gak ada sedot.
Lagi yang kenceng.
Ah, biasanya nggak begitu, Pak De.
Kurang tenaga ini mah.
Ini aja.
Yang dipukul Rusdi tadi.
bah casa betul oh

Gimana kalau kita kabur ke rumah Wawan aja?
Kalian teh nuduh ya.
Iya, padahal kita nggak mau ke mana-mana loh.
Orang kita cuma mau ke rumah Wawan aja.
Yang mana ruangannya?
Udah, biar saya aja yang maju.
Sampai jumpa.